Namanya semua perbuatan saya kerjakan.
Kayak tempat-tempat hiburan begitu.
'Allamal insana ma lam ya'lam. Apakah ada tobatnya itu yang pernah saya lakukan?
Mudah-mudahan diampuni sama Allah yang Maha Kuasa.
Kan banyak yang tahu kalau pendidikan teman-teman semua banyak.
Kita bilang begitu perbuatanku yang lalu.
Dan ya alhamdulillah sudah sadar begini.
Ya, hampir 2 tahun lah.
Saya jual dapat pembeli sekitar 500-an.
Untuk ada belanja istri.
Ya, alhamdulillah saya bahagia sekali.
Akhirnya suami saya belajar mengaji.
Karena dulu dia tidak pernah mau begitu.
Dia bilang kalau ada anakku laki-laki, saya berubah.
Berhenti main judi, minum ballo.
Jadi lahir itu pas ke 1 tahun dia mulai hijrah.
Mulai itu saya sadar karena kupikir ada mi anakku, saya malu.
Kalau kata-katanya, "Ih, besarnya itu anakmu."
Muhammadin.
Tanya Ustaz Lau, kapan saya bisa anu ini pergi belajar untuk baca Al-Quran ini.
Ternyata belajar Quran itu yang penting ada keinginan untuk dekat dengan Al-Quran.
Ada keinginan untuk dekat dengan orang-orang yang belajar Al-Quran.
Dan ada keinginan untuk dekat-dekat dengan orang-orang yang akan mengajarkan Al-Quran untuk mereka.
Ada lengkap sama artinya.
Menyatukan seluruh santri yang ada dalam satu kelompok.
Meskipun mereka berasal dari latar belakang sosial yang berbeda-beda.
Dengkawang itu dalam satu kelompok FAQ.
Dia bersama dengan beberapa orang yang berasal dari strata sosial yang lebih tinggi dari beliau.
Ada mi PNS guru agama, pejabat kerja kantoran, ada polisi ya.
Kalau di sini tidak ada istilah bilang pekerjaan, bilang jual ikan, sama semua di sini.
Di sinilah letak kemampuan kelompok.
Kalau ada yang salah kita perbaiki semua.
Mereka sama-sama menjadi kecil di bawah keinginan mereka untuk mempelajari Al-Quran.
Yang muajinya orang-orang bagus tajwidnya apa.
Kayak sya, tengah lidah naik di langit-langit.
Tahu bilang, ih, ini tempatnya huruf ini tempatnya.
Semenjak dia masuk evakuasi, kalau sholatnya selalu di masjid.
Udah.
Karena hidayah ini kita pegang harus dipegang baik-baik.
Bahayanya kalau tatkala keluar itu kita lagi kembali ke jalan yang tidak benar lagi.
Selama hidayah ini kita pegang, harus dipegang baik-baik.
Alhamdulillah kalau sudah membaca Al-Quran.
Kayak anu di dalam hati, kayak terasa enak di.
Batin ndak terlalu gelisah lah.